Warung legendaris di Surabaya, Jawa Timur juga ada di Jalan Pasar Besar Wetan. Ya, warung es kacang.
Hijau Haji Abdul Fani. Warung es kacang hijau yang tengah viral di media sosial ini sudah eksis sejak
Tahun 1970. Dirintis pertama kali oleh Haji Abdul Fanani saat usianya baru menginjak 18 tahun. Kini
Penjualan es kacang hijau diwariskan kepada putra kembarnya, Imamul Yakin dan Imamul Khoir.
Meski demikian, resep dan pembuatan es kacang hijau ini masih tetap dilakukan oleh Haji Abdul.
Fanani sehingga rasa tetap terjaga hingga saat ini. Kalau bisa viral itu paling ya penjualnya.
Kembar gitu paling. Ya itu aja. Oh, penjualan kembar ya. Kalau rame sampai berapa porsi terjual? Sampai 250 porsi?
Warung ini hanya menjual bubur kacang hijau tanpa campuran ketan hitam atau topping lainnya.
Tak hanya dari Surabaya, pelanggan juga datang dari luar kota. Bahkan banyak dari pelanggan.
Merupakan pelanggan tetap sejak puluhan tahun lalu. Memang enak rasanya. Kacang hijaunya juga empuk, rasanya juga pokoknya enak.
Restonya empuk ya? Iya. Iya, saya pertama kali ke sini itu dapat informasi dari teman. Saya coba.
Ke sini. Awal mulanya saya nggak begitu suka sama kacang hijau, tapi setelah tahu rasanya kok.
Enak. Harga seporsi es kacang hijau cukup murah, yakni Rp8.000. Untuk Anda yang
Tertarik berkunjung? Warung ini buka mulai jam 6 sore sampai jam 11 malam. Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.